Aku dihadapkan pada pilihan yang sulit.
Kalau Mas keberatan, saya nggak apa-apa.
Yang penting Mas ketahui.
Saya hanya berniat baik.
Tidak ada maksud lain.
Iya, aku tahu itu.
Tapi aku juga tahu watakmu.
Kalau kamu menginginkan sesuatu.
Sebelum terkabul, pantang menyerah.
Aku punya rencana baik.
Baik buat kamu kan belum tentu baik buat orang lain.
Aku melihat Nisa.
Sebentar-sebentar ke rumah orang tuanya.
Dia ke rumah ibunya.
Loh, apa salahnya?
Itu kan baik.
Berarti dia tidak melupakan ibunya.
Walaupun dia sudah hidup enak dan baik.
Aku bangga melihat anak itu.
Aku kasihan lihat dia bolak-balik.
Kalau kita ajak ibunya Nisa.
Tidak pernah mempersoalkan keadaan selama ini.
Jadi untuk apa kamu repot-repot begitu?
Apa sih repotnya nambah satu orang di rumah ini?
Toh kamar kita juga berlebih.
Lagi pula, yang diajak bukan siapa-siapa.
Orang tua Anissa sendiri, Mas.
Justru karena itu, aku keberatan.
Loh, kok keberatan?
Memangnya kenapa, Mas?
Aku harap kamu tidak tersinggung.
Ibunya memberi syarat.
Dia tidak mau dipertemukan dengan kamu.
Dan dia juga tidak mau tempat tinggal Anissa diketahui olehnya.
Memang kedengarannya agak aneh.
Menurutku tidak aneh.
Mungkin aku pun akan bersikap seperti itu.
Kalau di posisi seperti dia.
Cuma yang aku herankan,
Mengapa baru sekarang kamu menceritakan padaku?
Ya, karena selama ini aku tidak menganggap itu sebagai persoalan.
Dan lagi pula, kamu mempunyai rencana itu juga hari ini, kan?
Kalau selama ini aku tidak pernah cerita.
Karena aku tidak mau kamu merasa tersinggung.
Aku mengerti, Mas.
Tapi kalau aku berusaha untuk bisa membujuknya,
Apa mungkin aku mengajak dia tinggal di sini?
Bagaimana kalau istriku tahu siapa Anissa sebenarnya?
Apakah aku harus berterus terang?
Tidak mungkin itu kulakukan.
Tapi aku harus bagaimana?
Aku sangat mencintai.
Tiganya.
aku sangat mencintai ketiganya
Tadi.
aku sangat mencintai ketiganya
Pagi.

Sedang memikirkan.
Kita sudah lama berumah tangga.
Jangan kamu bohongi aku.
Apa selama ini
Pekerjaan di kantor.
Masalah di kantor.
Pernah Mas bawa pulang?
Aku memang sedang memikirkan masalah tadi pagi.
Aku dihadapkan pada pilihan yang sulit.
Saya kan sudah bilang.
Kalau Mas keberatan,
Yang penting Mas ketahui.
Saya hanya berniat baik.
Tidak ada maksud lain.
Tapi aku juga tahu watakmu.
Kalau kamu menginginkan sesuatu.
Itu yang menjadi pikiranku.
Aku tidak akan mengganggumu.

Baru saja aku bilang.
Lupakan saja persoalan itu.
Kok keinginan kamu aneh-aneh saja?
Cari kayak kesibukan lain.
Nanti kalau aku cari yang lain.
Persoalannya seperti itu lagi.
Sudah tahu adatku begitu.
Tapi Mas selalu saja menghalangi keinginanku.
aku tidak minta tolong mas
aku tidak minta tolong mas
Iya deh, aku nggak minta tolong.
Mas.
Aku akan usaha sendiri.
Ke sana sendiri.
Kamu kok keras kepala begitu sih?

aku akan bekerja ke sana sendiri
mas terus terang
kenapa ibunya anissa
tidak mau bertemu dengan aku
Kenapa ibunya Nisa?
Tidak mau bertemu dengan aku.
Aku kepingin tahu alasannya yang
Pintu kok nggak ditutup dulu?
Bu, bangun, Bu.
Nisa, Bu. Ibu kok tidur siang-siang?
Kalau ibu tidur.
Pintunya ditutup dulu.
Harta ibu yang diincar maling, Nisa.
Ibu kalau dibilangin selalu begitu deh.
Bisa bawain buah buat ibu tuh.
Nisa pengen makan siang sama ibu.
Seperti dulu, Bu.
Makan siang aja kenapa mesti ke sini, Nisa?
Kamu kok nggak seperti biasanya?
Apa kamu dimarahin sama om dan tantemu?
Ah, ibu ini.
Dugaannya enggak-enggak.
Malah bawa kabar baik buat ibu.
Kabar baik apa, Nisa?
Kamu dilamar orang.
Atau naik jabatan lagi?
Begini loh, Bu.
Lalu dia bilang dia ingin mengajak Ibu untuk tinggal bersama kita di sana.
Kasian kan ibu sendirian di sini.
Terus Om gimana?
Apa dia juga minta ibu tinggal di sana, Nisa?
Misasi belum ketemu Om.
Ibu bagaimana? Mau nggak?
Ibu nggak bisa jawab sekarang.
Ibu harus pikirin dulu masak-masak.
Udah deh, nggak usah dipikir-pikir lagi.
Kamu ini bagaimana sih?
Bu, sudah berapa tahun ayah nggak pulang?
Mau sampai kapan ibu menunggu ayah?
Jangan-jangan ayah sudah kawin.
ibu kira kira dia mau pulang lagi
ibu sampai kapan ayah mau pulang lagi
Nisa, ibu tahu itu.
Dalam agama pun, sebenarnya ibu boleh meninggalkan ayahmu.
Tapi ibu masih menganggap dia kan belum menceraikan ibu.
Jadi ibu masih istrinya yang sah, Nisa.
Ya sudah, kalau pendirian Ibu seperti itu.
Nisa nggak mau maksa.
Yang penting Nisa sudah menyampaikan pesan dari Tante Ratih.
Bu, makan yuk.
Waktu Nisa dikit nih.
Ibu masak apa hari ini?
Nisa lagi pengen ikan asin, Bu.
Ibu lagi gak enak badan.
Badan Ibu lemes banget.
Tuh kan, Ibu begitu deh.
Ibu gak pernah mau bilang kalau ibu lagi sakit.
Nisa beli makanan dulu ya, Bu.
beberapa abang dah tanya